Jangan lupa mampir ke rumah makan Ibu Salma di Jalan Yusuf Singedekane.
Kecamatan Telanaipura, Kota Jambi.
Di sini tersedia makanan khas Jambi.
Seperti tempoyak, pindang, teri goreng, cabai hijau, dan pepes ikan.
Makanan khas Jambi ini sangat enak dan nikmat.
Semua makanan khas Jambi ini hanya ada di rumah makan Bu Salma.
Harga yang dijual pun cukup bervariasi dan sangat terjangkau oleh kantong Anda.
Usaha makanan khas Jambi ini sudah dirintis sejak puluhan tahun lalu.
Usaha ini merupakan turun-temurun dari orang tuanya.
Makanan khas Jambi seperti tempoyak dan pindang merupakan menu andalan.
Yang paling banyak dicari warga.
Bahkan, dua menu ini paling laris dan paling cepat habis.
Ada pindang, tempoyak, pepes atau brengkes.
Itu menu utamanya.
Orang sini kebanyakan orang kantor gubernur.
Tapi banyak juga orang dari luar kota kan.
Jakarta itu banyak juga ke sini.
Rumah makan Bu Salma ini banyak dikunjungi warga luar Jambi.
Yang sengaja datang ke sini untuk mencicipi makanan khas Jambi.
Untuk membuat tempoyak membutuhkan beberapa proses.
Bahan yang terbuat dari ikan, durian yang sudah difermentasikan, serai, cabai, bawang, dan kunyit.
Semua bahan dicampurkan dalam satu adonan untuk dimasak. Betul lah, Kak. Setelah matang dimasak, langsung diangkat dan dihidangkan. Selain cita rasanya yang enak, lokasi rumah makan juga ada.